Seorang pekerja seks komersial di Bojonegoro menangis saat terjaring razia petugas Satpol PP.
Wanita parubaya itu ketakutan dan menolak dibawa petugas menuju kantor Satpol PP.
Wanita yang kemudian diketahui sebagai PSK ini langsung jongkok dan menangis ketakutan saat akan dibawa petugas Satpol PP Bojonegoro.
Dia menolak dibawa petugas setelah terjaring razia pekerja seks komersial PSK di eks lokalisasi Kalisari, Desa Banjarsari, Bojonegoro.
Namun akhirnya wanita ini pasrah dan mau dibawa ke dalam mobil patroli setelah dibujuk oleh petugas.
Selain di bekas lokalisasi ini, petugas juga melanjutkan razia ke sejumlah lokasi yang diduga sering dipakai untuk transaksi seksual para PSK.
Hasilnya petugas berhasil menjaring 4 PSK yang sedang menunggu pelanggan.
Mereka kemudian diamankan ke dalam kendaraan yang telah disediakan untuk didata di kantor Satpol PP.
Saya tadi di Desa Kalisari, Kecamatan Trucuk terdapat dua.
Rupanya yang di sana itu tampaknya bocor ya.
Terasa sepi.
Terus hanya ada buka tadi.
Ada dua kita ambil.
Ini tidak diberikan sanksi yang berat.
Petugas hanya memberikan peringatan dan meminta mereka untuk mengisi surat pernyataan.
Agar tidak mengulangi lagi perbuatannya.